BMKG memberikan peringatan bahwa cuaca ekstrim masih akan melanda wilayah Jabodetabek hingga 3 hari ke depan.
Warga Jakarta diminta mewaspadai kemungkinan intensitas curah hujan Jakarta yang akan lebih tinggi lagi.
Kepala Bagian Humas BMKG Hari Tirto mengatakan cuaca ekstrim yang terjadi di wilayah Jabodetabek disebabkan siklon di perairan timur Filipina serta Samudra Hindia Barat Daya Sumatera.
Cuaca ekstrim diperkirakan masih akan melanda wilayah Jabodetabek hingga 3 hari ke depan dengan potensi hujan dengan intensitas sedang dan lebat khususnya di malam hingga pagi hari.
Hujan di wilayah Puncak, Jawa Barat kemarin merupakan intensitas tertinggi yang tercatat oleh BMKG sepanjang 2018.
Warga Jakarta sendiri diminta waspada karena hujan di wilayah Jakarta berpotensi mencapai intensitas lebih tinggi lagi.
Konteksnya wilayah Puncak dan Bogor memang sejauh ini itu yang tertinggi.
Yang tertinggi di selama awal tahun sampai saat ini.
Trennya ke depan, potensi hujan lebatnya ada untuk wilayah Puncak dan Bogor dan tidak sebesar yang kemarin.
Trennya akan turun, namun potensi hujan lebatnya masih ada.
Khusus untuk wilayah Jakarta sendiri, potensi hujan lebatnya masih dimungkinkan untuk yang